Kamu sukses. Amin. Aku berangkat ya. Iya. Dia yang gantiin kamu? Iya. Hati-hati di jalan, semoga.
Mau ke mana? Mau ke kantor? Selamat pagi. Selamat pagi. Karyawan kita sekarang berapa orang?
Mak udah ke kantor?
Udah dari pagi.
Cepat marut singkongnya.
Sekarang karyawan banyak.
Jangan sampai nunggu.
Biarpun kamu karyawan biasa, bukan manajer.
Tapi kamu karyawan yang senior harus bisa jadi contoh kerja yang benar.
Kalau di sana ada emak, di sini Akang tenang.
Semua karyawan pasti disiplin.
Soalnya emak itu seperti company.
mak itu seperti company
Kalau bukan bercanda apa?
Senyum itu artinya saya kerjanya ikhlas.
Kamu kerjanya ikhlas nggak?
Kalau ikhlas, coba.
Senyum seperti.
Mau berangkat.
Akang juga mau pergi.
Hari ini saya ada panggilan kerja.
Itu mangkuknya diberesin.
Ini juga belum beres.
Selama ini kegiatan kamu apa aja?
Lagi di jalan.
Lagi ada urusan?
Lagi main aja iseng.
Bosan gak ada kerjaan.
Giliran kamu jangan diem aja.
Selamat siang.
Selamat siang, Ce.
hirai am kida yang diriang cirai delapan
Cirayam, Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Saya dipanggil polisi.
Disuruh ke kantor polisi.
Manggil cantik.
Terlalu ketahuan modusnya.
Nanti pulang jam berapa?
Biasa, jam 5-an.
Mau dijemput nggak?
Iya, aku mah udah gak punya mobil.
Kreditnya udah lama lunas.
Enggak ah, mending pulang pakai angkot aja.
Benar, cuma diminta keterangan aja.
Iya, di mana kamu sekarang?
Udah di jalan, tapi saya.
Udah terus jalan, mau apa lagi?
Mau rasa apa?
Mau saya masakin dulu yang baru?
Kalau mau cepet tinggal ambil yang udah mateng.
Pelan pelan mah udah pasti.
Dan motor ini mah nggak bisa dipakai.
Buat ngebut.
Di jalan, lagi nunggu angkot.
Aku juga lagi di jalan sama Indri.
Bubun di mana?
Udah jalan ke kantor polisi.
Kita juga nanti pasti dipanggil.
Iya, saya sudah siap. Lagi nunggu telepon.
Taslim sama Cecep juga pasti dipanggil.
Mau ketemu Imas.
Ke rumah keluarga Kang Bahar.
Dia nelpon saya tadi pagi, ngasih tahu.
Katanya dia diterima kerja.
Terus hari ini langsung masuk kantor.
Mudah-mudahan memang jodoh.
Terus lancar sampai perkawinan.
Terus jadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah.
Ya udah, gitu aja dulu.
Ya, Kang. Sampai ketemu.
Kita begini, saya jualan cilok, kamu jualan.

Kantor. Terus Saeb apa kabar? Kenapa tiba-tiba kamu ingat sama
Aja. Terakhir dia nelepon.
Nanyain soal dia mau pinjam uang.
Nyampein pesan Kang Murad.
Itu pacar kamu?
Berapa hari yang lalu dia bilang mau insap.
Tapi besoknya udah nyopet lagi.
Mudah-mudahan ada KTP-nya.
Namanya Uyan Romyan.
Dompetnya kamu copet?
Iya, emang kenapa?
Mick Jagger udah pulang sekolah?
Tadi pergi katanya mau main sepeda sama Cat Richard.
Yang beli rame?
Aku udah di depan.
Ke mana nih?
Kangen sama aku ya?
Kalau enggak, ngapain dateng?
Kamu kangen juga nggak?
Gak mau ngasih tahu ah.
Aku buatin minum dulu ya.
Udah itu aja.
Katanya mau nunjukin desain baju.
Itu Om Ubed.
Kita ketemu lagi.
Om Ubed sekarang jualannya di sini.
Mau cilok apa mau marah?
Kamu mau produksi baju muslim juga?
Aku bukan cuma jualan kerudung.
Nantinya itu kapan?
Kok belum tahu?
Belum ada modalnya.
Katanya kamu punya tabungan.
Itu modal buat nikah.
Bukan modal buat usaha.
Kalau dipakai buat nikah.
Berarti nanti kamu gak bisa usaha.
Kalau dipakai buat usaha.
Nggak bisa buat nikah.
Selain tiga orang yang sudah kami tangkap.
Kamu punya anak buah yang lain?
Dulu ada, tapi sudah saya pecat semua.
Setelah kita dipecat sama bos saeb, kamu terus nyopet?
Nggak bisa diandalkan.
Ini orang-orang yang waktu itu ngeroyok kamu?
Mudah-mudahan mereka insaf.
Karena saya sendiri juga sebetulnya sudah mau insap.
Seperti orang yang dulu ngajarin saya nyopet.
Insaf seperti murid saya yang sekarang jadi tukang cilok.
Saya bisa bebas.
Yang bisa menentukan nasib Anda.
Gimana kalau kita bikin kelompok yang bakal jadi saingan kelompok Bos Saeb?
Kayaknya sekarang jadi copet bakal susah.
Soalnya mungkin masyarakat udah sadar bahayanya copet.
Soalnya udah banyak kejadian sama peringatan.
Undang.
Siapa yang nyuruh kamu?
Hati di jalan.
Kamu tenang aja, aku butuh dukungan kamu.
Dari kantor polisi.
Aku harus ke sana.
Orang yang waktu itu ngajar aku sudah ketangkep.
Kamu gak usah khawatir.
Ini dorongannya, Kang.
Saya dengar kemarin-kemarin banyak kejadian.
Sekarang diurus polisi.
Saya kira Kang Mus mau turun lagi.
Siapa yang mau datang?
Nanti sore kita ketemu lagi di markas besar.
Saya jalan dulu.
Akhirnya aku tahu rumah kamu. Puas.
orang yang waktu yang tuh kekecuan
kuncinya lewat sini
anda tidak menikmati tempat baru
ya pintunya dikunci
Neng udah pulang, tapi pintunya dikunci.
Ke sini atuh ambil kuncinya.
Ada temen Neng.
Kasian kalau ditinggal.
Apalagi kalau diajak ke sana.
Ya udah tunggu.
Jauh sama Neng.
Biarin aja atulah.
Tidak mau bekerja sama atau memberikan keterangan palsu.
Itu akan memberatkan Anda.
Siapa yang membayar Anda?
Kamu yang menjadi penghubung ke mereka.
Uangnya dari mana?
Resti mendapatkan uangnya dari mana?
Kasus yang sedang kita tangani sebetulnya sudah berjalan lama. Karena itu, semua harus selesai sebelum 24 jam setelah Kang Mus datang melapor. Siap.
Eh, ada tamu.
Hovifa Alim Gambreng?
Maaf, Tante Esi sama Om Emu sibuk.
Di rumah nggak ada orang, jadi dikunci.
Nanti kalau kerjaan saya sudah selesai.
Ya, ada apa, Dik?
Suara kamu tadi nggak jelas.
Ya, ada apa?
Siapa yang ngasih tahu?
Tadi saya ketemu di jalan.
Tapi aku nggak ada.
Pinjem buat Taslim.
Kamu sekalian ikut dik dik aja.
Tapi Imas nggak ada.
Imas nggak ada juga nggak apa-apa.
Nggak usah, Teh.
Imas bagian moto aja.
Kamu di tengah.
Baru keluar kantor.
Kamu udah gak ikut Kang Mus lagi?
Barusan dari kantor siapa?
Kantor Kang Mus, kantor Kicimpring.
Oh, ke markas besar nggak?
Bawa helm dua?
Kalau udah beres, kita langsung berangkat.
Bukan ngejawab, malah pergi.
kamu pasti tahu kalau saya pulang kau akan menang
jangan lupa kang mus
Kamu pasti
kamu harus selamat
Saya sudah tahu. Sebelum pensiun, saya 20 tahun lebih ada di bisnis ini.
Kita nggak pernah ketemu. Tapi kuping saya bisa mendengar rencana jahat kamu.
Hidung saya bisa mencium bau rencana busuk kamu.
Gobang sudah kalah.
Dik dik sudah kalah.
Murad sama Pipit juga sudah.
Kamu yang kalah, Jamal.
Saya sudah ke terminal. Gobang sudah pensiun.
Saya ke pasar. Dik Dik sudah pensiun.
Murad sama Pipit juga sudah kabur.
Sebelum dia bernasib sama seperti Gobang.
Cecep, Bubun. Iya.
Kamu mau pegang terminal, pasar, jalanan.
Tempat kamu bukan di sana.
Ada tempat yang lebih cocok buat kamu.
Juga buat anak buah kamu.
Di mana anak buah kamu?
Atau sudah berangkat duluan?
Sekarang kamu mau nyusul?
Jemputan sudah datang.
Anak saudara Jamal.
Kami dari Polsek Sumur Bandung.
Terima kasih, Kang Mus, atas kerjasamanya.
Seharusnya saya yang berterima kasih.

akhirnya tak jauh
Saya bukan pemimpin kalian. Sudah lama.
Kita sudah pergi.
Dan ada yang baru akan pergi.
Kita boleh menengok ke belakang untuk melihat sejarah dan belajar.
Bukan untuk kembali.
Kita telah menempuh.
Dan ada yang baru akan menempuh jalan baru.
Ketika kita akan berubah.
Jalan menjadi mudah.
Akan menempuh masa sulit.
Kita harus bekerja keras.
Kita buktikan pada Kang Bahar.
Yang sudah tenang di sana.
Kita punya bisnis yang bagus.
Dan juga bisnis.
Ini pertemuan terakhir.